Minggu pagi banjir yang merendam perumahan Pondok Gede Permai, Jatiasih, Kota Bekasi pada Jumat dan Sabtu kemarin mulai surut.
Warga dibantu petugas gabungan dari TNI Polri pun mulai membersihkan sisa lumpur dari banjir di lokasi ini.
Inilah kondisi perumahan Pondok Gede Permai Jatiasih pada Minggu pagi.
Warga dan puluhan petugas gabungan dari TNI Polri mulai membersihkan endapan lumpur di sejumlah titik.
Banjir setinggi lebih dari 1 meter yang merendam perumahan Pondok Gede Permai pada Jumat dan Sabtu kemarin ini telah surut pada Minggu pagi.
Selain curah hujan yang tinggi, banjir lokasi ini diperparah oleh jebolnya tanggul Kali Bekasi yang berada di belakang perumahan.
Meski banjir sudah mulai surut, warga diimbau tetap waspada adanya potensi curah hujan yang tinggi yang masih akan mengguyur wilayah Jabodetabek hingga akhir Februari. Sudah ada koresponden kami Miladia Rahma di Bekasi, Jawa
Tepatnya di Pondok Gede Permai Jatibening. Selamat siang, Mila. Mila, bagaimana upaya dari pemerintah Kota Bekasi yang menyatakan saat ini 22 titik masih tergenang dan 11 kecamatan terdampak banjir?
pondok gede permai jatiasi pada minggu pagi
TNI dan juga Polri yang sedari awal pada saat hari Jumat ketika banjir ini pertama kali terjadi di wilayah perumahan ini sudah memang bersiaga di sini untuk membantu.
Mengakomodir kebutuhan warga yang terdampak. Kami melihat, Heranov, sejauh ini memang lumpur kemudian yang ditimbulkan akibat banjir kemarin memang cukup tebal ya, kisarannya.
pondok gede permai jatiasi pada minggu pagi
Pondok Gede Permai ini untuk membantu pembersihan lumpur yang kemudian merendam sekitar 780 rumah dari 1.300 rumah yang ada di sini. Nah, untuk petugas gabungan sendiri kami tadi sempat berbincang dengan
Kapolres Metro Kota Bekasi dan juga Dandim 0507 Bekasi yang menyatakan ada sekitar 150 petugas gabungan secara keseluruhan yang juga diperbantukan di sini untuk membantu masyarakat membersihkan sisa-sisa banjir dan juga untuk mendistribusikan bantuan logistik kepada masyarakat. Nah, Heranov, saya akan ajak Anda dan juga pemirsa ya untuk melihat sebenarnya bagaimana.
Kondisi real begitu di lapangan, kita melihat ini ada warga yang masih juga kerja bakti ya Pak ya untuk membersihkan lumpur. Lumpurnya memang cukup tebal, kisarannya tadi seperti saya sampaikan antara 5 sampai 10 meter. Sebenarnya salah satu titik ya dicampur pasir. Salah satu titik yang memang cukup parah terdampak banjir ini adalah di titik ini. Ini adalah
pondok gede permai jatiasi pada minggu pagi
Pondok Gede Permai ini memang salah satunya diperparah selain karena curah hujan yang cukup tinggi di wilayah Jabodetabek karena sudah memasuki puncak musim hujan, tapi salah satu yang menyebabkan banjir.
Kawasan ini cukup parah adalah karena jebolnya tanggul Kali Bekasi yang kemudian membentengi perumahan ini. Nah, ini kita melihat ya di sini. Mungkin kamera bisa mengarahkan, ini lumpurnya masih cukup.

Pondok Gede Permai ini. Tapi memang pada saat sebenarnya sudah dilaporkan juga kepada pemerintah setempat, kepada Pemkot Kota Bekasi dan juga aparat desa, dan bahkan memang sudah segera ditindaklanjuti. Artinya pada saat itu sebelum banjir terjadi, upaya perbaikan tanggul ini memang sudah dilakukan.
pondok gede permai jatiasi pada minggu pagi
Aliran sungai dari Kali Cikeas, kemudian Kali Cileungsi, ini yang membuat limpahan air cukup besar dari Kali Bekasi kemudian merendam langsung wilayah pemukiman.
Di Pondok Gede Permai ini. Dan satu hal lagi yang mungkin kita perlu informasikan, titik ini, perumahan ini adalah salah satu titik yang sangat rawan ya terjadi banjir karena memang bentuknya berupa cerukan begitu ya.
Posisi perumahan juga lebih rendah dibandingkan sungai yang berada di belakang perumahan. Ditambah lagi juga karena curah hujan yang cukup tinggi. Satu lagi yang perlu juga kami sampaikan, tadi saya juga sempat berbincang dengan warga, selain kemudian tanggul ini mengalami retakan ya, ada di beberapa titik juga kita
pondok gede permai jatiasi pada minggu pagi
Upaya perbaikan ini terus dikejar. Beberapa hari yang lalu, mungkin kemarin ya, saya mendapatkan informasi juga Heranov, Menteri PUPR ini juga sempat meninjau langsung ke lokasi untuk melihat seperti apa kemudian progres perbaikan tanggul. Upayanya atau harapannya sih memang pada minggu ini.
pondok gede permai jatiasi pada minggu pagi
Mengguyur wilayah Jabodetabek. Oke, kita bergeser dulu. Nah, bicara soal bagaimana kemudian upaya penanggulangan banjir, tadi kami sempat berbincang juga Heranov dengan Dandim dan juga Kapolres Metro Kota Bekasi yang menyatakan bahwa sampai dengan hari ini berarti ya, ada sekitar 780 rumah kemudian yang terdampak. Kemarin juga ada sekitar 141 orang yang kemudian mengungsi ya di posko pengungsian BNPB yang berada di depan perumahan. Memang tidak semuanya mengungsi.

Perumahan Pondok Gede Permai ini memang setiap kali musim hujan melanda begitu ya, sering kali terjadi jebol di beberapa titik. Pada tahun 2020, tanggul ini juga sempat mengalami jebol.
pondok gede permai jatiasi pada minggu pagi

pondok gede permai jatiasi pada minggu pagi

pondok gede permai jatiasi pada minggu pagi

pondok gede permai jatiasi pada minggu pagi
Posko kesehatan kepada masyarakat yang memang membutuhkan bantuan atau ingin memeriksakan kesehatannya, sehingga pada saat proses pembersihan ini kondisi kesehatan masyarakat juga bisa terpantau dengan baik. Herano. Baik, terima kasih atas elaborasi Anda, koresponden kami Miladia Rahma langsung dari Bekasi, Jawa Barat. Selamat bertugas kembali.